Komisi Perlindungan Anak Indonesia meminta polisi untuk bertanggung jawab atas insiden penembakan gas air mata ke lingkungan sekolah di Pulau Rempang, Batam, Kepulauan Riau yang menyebabkan sejumlah siswa menjadi korban.
Komisioner KPAI Aris Adi Laksono menyesalkan terjadinya insiden penembakan gas air mata yang berakibat fatal terhadap para siswa di sekolah.
Selain meminta polisi bertanggung jawab atas insiden penembakan gas air mata, KPAI juga meminta pihak yang dinilai menyalahi aturan untuk ditindak tegas berdasarkan hukum yang berlaku.
KPAI juga mendesak pemerintah daerah Batam untuk bertanggung jawab atas insiden ini dan menanggung seluruh biaya pengobatan para siswa yang menjadi korban, termasuk upaya pemulihan usai mengalami trauma.
kpai juga mendesak pemerintah daerah batam untuk bertanggung jawab atas insiden ini dan menanggung seluruh biaya pengobatan para siswa yang menjadi korban
Yang berlaku di kepolisian pastinya.